Gak usah sedih ya.
Anggap keputusan ini adalah teguran untuk kalian berdua.
Kalian menginginkan Rena.
Sementara Rena adalah anaknya.
Kamu mau coba latihan dulu nggak?
Pakai ini.
Duduk dulu aja.
Ada yang mau Bapak bicarakan sama kalian.
Papa mau bicara soal.
Niat kalian mengadopsi Rena.
Kalian bisa berpikir sejauh ini.
Betapa Al dan Andin mencintai Reina.
Iya, Papa tahu.
Tapi nggak begini caranya.
Kalau kalian mengadopsi Rena.
Itu sama saja kalian dengan sengaja menusuk Al dan Andin dari belakang.
Kalau kalian mau adopsi anak, silahkan.
Papa juga senang.
Tapi jangan Rena.
Moga-moga dengan anak yang lain yang kalian adopsi.
Kalian jadi tahu betapa indahnya punya anak.
Dan semoga nanti juga Elsa hamil.
Jadi anak yang kalian adopsi punya adik.
Tapi jangan Rena.
Apa yang diucapkan Papa Surya memang benar.
Tapi entah kenapa.
Di hatiku akan selalu ada keinginan untuk menjadikan Rena anakku.
Aku ingin sekali menjadi pelindung buat Rena.
Saya ingin menyampaikan.
Hasil keputusan dari tim pengawas.
Pak Nino beserta istri telah kehilangan kesempatan untuk adopsi Rena.
Karena bapak dan istri telah

dan kita harus menjaga rena
Rena.
Aku
Aku.
Aku

Aku
dan kita harus menjaga rena
Baik, saya mengerti.
Terima kasih buat informasinya.
Nino.
Dengan kejadian yang di kolam renang.
Membuat pihak panti untuk memutuskan.
Teruskan.
Memberikan.
Elsa. Gawat.
Gak usah sedih ya.
Anggap keputusan ini adalah teguran untuk kalian berdua.
Bagaimana mungkin kalian menginginkan Rena?
Sementara Rena adalah anaknya Andin dan Al.
Mbak Andin kan sama Aldebaran udah kehilangan hak adopsi Reina.
Dan itu karena siapa?
Kalian kan tahu.
Kalau mereka tidak bersama.
Masa kalian tega?
Merampas rasa itu dari mereka?
Keluarga macam apa yang tega?
Mengambil kesempatan di tengah masalah keluarga lain.
Gue udah bikin Nino jadi sedih.
aku sudah membuat rena jadi sedih
Dan gak cerain aku.
Has.
Siapa?
Dengan Mas Randy.
Bapak siapa ya?
Saya Mbah Tejo, tukang pijit.
Dan saya dikirim.
Buat mijit Mas Randy.
Aduh Biung, Mas.
Kamu kok kasihan sih, Mas?
Kok bersihnya jahat banget sih?
Sampai nyerang kamu.
Mas, itu si Mbak Tejo udah datang belum ya?
Ya, ini baru sampai.
Baguslah kalau gitu.
Seenggaknya nanti habis dipijit sama Mbak Tejo.
Badan Mas Randy itu.
Langsung sehat, bugar, rasanya enak.
Bersih niku langsung minggat.
Langsung jasmani rohani langsung mak celeng gitu, Mas.
Tapi bentar, Ki.
Kamu tahu alamat saya di sini itu dari mana?
Mas Randy kan udah lama jadi asistennya Mas Al.
Ya masa aku nggak ngerti alamatmu sih, Mas.
Tapi saya tuh nggak perlu.
Eh, Mas, udah gak usah sungkan-sungkan sama aku ini.
Eh, aku iki perhatiannya sama Mas Randy itu.
Pulen, tulus dari hati lubuk yang paling terdalam.
Udah gitu ya, Mas.
Ya, mati lagi.
Padahal tuh saya mau suruh Kiki bilang ke tukang pijitnya.
Biar nggak usah aja.
Kalau saya yang suruh pergi kan gak enak.
Silahkan, Pak, masuk aja.
Pasti langsung lagi dipijet ini ya.
Ya udah aku nggak bisa ganggu lah kalau gitu lah.
Nanti kalau diganggu kan nggak enak, dia nggak bisa menikmati.